Kita belajar dalam rumah kamu, Jennifer.
Ayo Bu Guru, silakan masuk.
Lakukan di depan Bagja.
Supaya dia tahu.
Kita bisa melakukan apa saja pada semua orang.
Dan yang selalu harus kamu ingat, Badrun.
Saya tidak tahu menahu dengan ini.
tidak ada yang bisa dikira
Renten itu sangat buruk.
Agama melarang kita berbuat renten.
Karena akan mempersulit orang yang sudah sulit.
Sedangkan agama justru.
Menyuruh kita memudahkan orang yang dalam kesulitan.
Allah menyuruh kita mempermudah.
Tapi kita malah mempersulit.
Menentang ketentuan Allah itu.
Iya, Pak Ustadz.
Makanya saya nggak mau berurusan sama rentenir.
Pah, Debbie suka banget ya sama Bu Guru Yola.
Bu Guru Yola cantik.
Ya bagus kalau gitu.
Kalau kamu suka banget sama Bu Guru Yola.
Kalau kamu suka sama gurunya.
Cara belajar mengajarnya juga nyaman.
Kalau udah nyaman, kamu nyerap pelajarannya juga bagus.
Coba kalau gurunya kayak Om Aceng.
Aduh, muridnya bukan nyerap pelajaran.
Malah pada takut kabur.

Sampai segitu takutnya mereka, Kang Ujang.
Kalau kalian lihat wajahnya Kang Aceng, Kang Dadang, Kang Akum.
Kalian teh bakal ketawa.
kalian bakal ketawa
kamu sih terlalu anjang
Terlaluan, Jang.
Bercanda pakai nakutin orang satu kampung.
Tadinya niat saya mau ngerjain Kang Aceh.

Padahal mah dapetin Tin aja nggak bisa.
Kalah sama Mulyadi.
Dadang sama si Akum.
Kalau saya nggak ngaku,
Pada takut ronda atuh, Mak.
Biar saya teh bisa tidur pules di rumah.
Cari masalah aja kamu.
Aneh, masa gara-gara ronda.
Mas Suha nggak bisa tidur?
Makanya Kang, kalau ronda teh.
Biar nggak.
Saya mau melaporkan Mulyadi muka becek itu.
Kepada kepala desa.
Coba Kum, kamu bayangin aja Kum. Mohon dikit.
Si Entin aja masih pakai motor inventaris desa.
Bukannya cemburu, Dadang Pedut.
Kamu tinggal ngerti ya.
Masalahnya bukan cemburu.
Tapi masalah disiplin.
Nih, kalau motor inventaris desa itu.
Diberikan untuk menunjang.
Kelancaran kerjaan desa.
Untuk urusan-urusan desa, bukan untuk apelin si Entin. Pokoknya saya nggak mau tahu. Saya akan laporkan si
Mulyadi itu ke kepala desa.
Biar disita motornya.
Senasib sama kamu dong, Ceng.
Kalau Mulyadi motornya disita sama.
Kalau kamu motornya disita.
Ada, ada, ada, ada.
Ih, kamu jorok sekali sih, Dang.
Korek-korek kuping pakai kacamata dong. Ih.
Emang jorok dia. Orang gatel ya.
Tapi Ceng, jangan-jangan kamu bukan.
Cemburu sama Entin.
Iya, bukan tuh, Kum.
Aceng cemburu karena Mulyadi.
Saya juga punya motor.
Sikap terhadap pelaku pilihan. Claudia kok belum datang?
Nggak tahu kenapa dia belum datang ya.
Edward kurang suka sama Claudia.
Febri juga sebel sama Claudia.
Tapi kenapa Bu Yola masukin
Claudia ke guru belajar kita.
Padahal dia kan gak suka belajar.
Bapak ada, Pep?
Om langsung ke sana aja ya.
Belajar yang pinter.
Si muka becek itu dipecat.
Nah, kalau muka becek udah dipecat.
Nanti dia yang jadi sekdesnya.
Ujung-ujungnya dapet Entin deh.
Aduh.
Makasih.
Muka saya teh nggak becek.
Ngeliatinnya gitu banget.
Tolong garukin dikit.
Embung ah, garuk aja.
Dang, dang, dang, tolong dang.
Yang serius karo.

Bapak teh mungkin akan berbuat kasar sama warga.
Yang bertahan tidak mau menjual tanahnya.
Malu ya.
Kita teh hidup seperti ini.
Makan dari hasil ngusir orang.

Saat ini kamu lagi sendirian dalam rumah atau ada apa-apa dalam rumah?
Sendirian, Bu Guru?
Papa Jennifer lagi di mana?
Di rumah Om Akum.
Ya sudah, kalau gitu kita mulai belajar ya.

Kita belajar dalam rumah kamu, Jennifer.
Oh, ayo.

iya pak jai
Lakukan di depan Bagja.
Supaya dia tahu.
Kita bisa melakukan apa saja.
Kepada semua orang.
Dan yang selalu harus kamu ingat, Badrun.
Saya tidak tahu menahu dengan ini.